Komisi 1 atau Komisi Pertahanan DPR memang hari ini menggelar rapat tertutup dengan Panglima TNI.
Membahas pengaktifan kembali pasukan elit Komando Operasi Khusus Gabungan atau Koopsusgab.
Untuk membantu penanggulangan terorisme.
Rapat tertutup antara Komisi 1 dengan Panglima TNI Marskal Hadi Cahyanto.
Digelar selama 1 jam.
Komisi Pertahanan juga ingin memperdalam soal motif TNI mengaktifkan kembali Koopssus GAP.
Pasca serangan teror di sejumlah lokasi.
Wakil Ketua Komisi 1 DPR Satya Yuda mengatakan mekanisme penerjunan Koopsus GAP.
Akan diatur dalam peraturan presiden sebagai turunan revisi Undang-Undang Terorisme.
Sebelumnya sejumlah elemen masyarakat mengkhawatirkan pengaktifan Koopsus GAP.
Yang dianggap akan mengancam demokrasi dan hak asasi manusia ini.
Untuk organisasinya bagaimana, lantas payung hukumnya apa, irisan hukumnya dari tiga undang-undang paling tidak, undang-undang TNI, undang-undang pencegahan terorisme ini.
Lantas juga undang-undang intelijen itu bagaimana gitu.
Dengan begitu kita akan tahu persis operasionalisasi daripada Koopssusgab itu.
Apakah ini ad hoc? Apakah ini merupakan akan institusi yang permanen?
Yang paling tidak terbentuk dengan dana APBN.
Itu yang tentunya akan kita dalami nanti di dalam pertemuan dengan Panglima TNI.